Sejumlah tokoh masyarakat menjalani vaksinasi COVID-19 pada hari ini dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya pengalaman mereka dalam menjalani vaksinasi COVID-19 ini telah terhubung dengan kami melalui sambungan telepon dengan influencer Dr. Tirta di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Halo, selamat sore dokter. Apa kabar nih dokter setelah 6 jam disuntik vaksin?
Tidak. Oh, justru lapar ya dokter ya.
Dok, ini berbicara soal banyaknya masyarakat yang penasaran. Sebenarnya ini prosesnya seperti apa?
Kalau tadi di Bandung dikatakan bahwa ada screening, apakah sama yang dilakukan di Sleman?
Karena Presiden Joko Widodo sendiri kalau saya tidak salah kemarin sempat dilakukan swab test terlebih dahulu untuk mengetahui apakah terinfeksi COVID-19 ataupun tidak.
Iya, saya di swab juga kok. Saya di swab juga pada jam H-1.
Pada Hamin 1. Terus proses selanjutnya apa itu, dok?
Yang dicek oleh pihak kesehatan?
Jadi setelah saya swabnya negatif, saya di screening dulu, mengecek 16 apa namanya 16 screening.
Pertanyaan-pertanyaan setelah negatif semua.
Terus habis itu informed consent tanda tangan.
Makanya dari sini kita bilang, nggak bisa mewajibkan, soalnya ada tanda tangan informed consent ini.
Boleh nolak kan kalau informed consent?
Jadi kita Ya, informed consent itu kan pernyataan medis dari pasien, resiko-resikonya.
Kalau dia nggak mau tanda tangan ya nggak bisa divaksin.
Makanya gimana kita memaksakan? Nggak bisa kan?
Oke, berarti kita juga bisa berhak untuk menolak.
Tetapi kalau misalnya kita sudah dijadwalkan begitu, apakah itu juga bisa kita tolak, dokter?
Nah, makanya di sinilah pentingnya narasi edukasi publik. Ingat,
Tahun yang lalu kita bisa edukasi mengenai pentingnya keluarga berencana, program imunisasi wajib.
Lalu program imunisasi TBC.

Kok sekarang kita harus mewajibkan?
Semakin diwajibkan, semakin dikasih sanksi, malah semakin antipati rakyat.
Setelah tanda tangan inform consent, saya dicek tensi, gula darah, lalu dicek suhu, denyut nadi.
Lalu habis itu langsung divaksin 5 menit, setelah vaksin tunggu 30 menit untuk mengecek KP level 3.
Kalau udah nggak ada apa-apa pulang deh, makan enak saya. Makan enak.
Ini masih jaga saya masih di Puskesmas Turi ini, Pak.
Berarti tidak ada efek samping sama sekali ya dok ya?
Karena biasanya kan kalau misalnya ada sesuatu.
Yang masuk ke dalam tubuh kita biasanya ada efek sampingnya, nggak ada sama sekali?
Jadi ini perlu digarisbawahi.
65%. Apa yang dikhawatirkan?
Berbicara soal pro dan kontra juga terkait dengan penyuntikan COVID ini yang sampai sekarang masih terus berlangsung, dokter.
Nah, ada juga yang mengatakan bahwa.
Untuk vaksin ini sebenarnya ada perbedaan antara vaksin yang mungkin saja diberikan ke pejabat sama influencer.
Sevial-vialnya, sebungkusnya, semua sama, nggak ada yang beda.
Berarti yang dikatakan, oke.
Itu hoax semua.
Itu adalah ulah-ulah oknum-oknum yang tidak mau Indonesia keluar dari pandemi.
Harus disel tuh orang-orang nyebarin hoax kayak gitu.
Berarti yang dikatakan oleh salah seorang anggota DPR yang mengatakan bahwa ada perbedaan harga-harga begitu? Pak Buri.
itu perbedaan harga harga
Amin satu.
Komisi DPR 9, Bu Neti sudah diskusi sama saya.
Bu Neti mendukung.
H-1 saya juga nggak tahu.
Nggak tahu itu tiba-tiba mengatakan.
Dia mengatakan tiga statement.
Pertama, uji keamanan belum keluar. Nah, udah keluar.
Terus dia bilang, Sinovac vaksin sampah.
Kalau vaksin sampah ngapain Perdana Menteri Singapura malah pesen?
Tahu nggak Pfizer itu efek sampingnya berapa?
Dia tahu nggak direktur Pfizer itu belum menandatangani fakta bahwa dia siap menanggung side effect.
Kalau nggak tahu apa-apa jangan sok-sok kritis toh.
Baik, ini terkait dengan apa yang harus dilakukan ataupun tidak boleh dilakukan setelah mendapatkan vaksin, dok.
Jadi kalau vaksin itu dilakukan dua kali ya dosisnya untuk mendapatkan proteksi yang maksimal dalam jeda 14 hari.
Ya tetap sampai kita protokol 3M.
Jaga jaraknya itu diganti menjauhi kerumunan, simple kalau nggak bisa jaga jarak ya kan.
Cuci tangan, pakai masker, makan enak, suplemen, olahraga teratur, jangan arogan, jaga diri, jaga sesama.
Tahan-tahankan diri sampai 15 bulan. Kenapa?
Disuruh sehat kok susah.
Dokter, kalau misalnya kita setelah divaksin terus kita mengadakan
Party-party segala macam itu bagaimana?
Istana marah kan?
Ya udah, istana marah kan.
Gimana perasaan Anda kalau ditegur presiden langsung?
Jadi kita harusnya menegur tindakan Raffi Ahmad karena Raffi Ahmad itu kan entertain.
Mungkin dia belum paham situasi do and don'ts-nya.
Jadi di sini ada dua belah pihak.
Pertama, pihak istana harus evaluasi siapa yang menunjuk Raffi Ahmad untuk divaksin.
Sudah tahu di entertain.
Entertain itu kalau manggung pasti nyopot masker dong.
Harusnya tahu resikonya gitu loh.
Yang kedua, Raffi Ahmad juga harus ditegur karena dia sudah tidak menjalankan protokol.
Tapi dia gercep.
Tetapi karena ada Pak Ahok di situ.
Ingat ada Pak Ahok di sana.
Situasinya jadi beda, Mas.
Kita tahu sama tahu lah.
Pak Ahok itu sempat kena kasus yang dulu lah.
Dan ini akhirnya disandingkan lagi dengan Pak HRS.
Sekarang di YouTube viral.
Tagarnya adalah keadilan.
Kalau Pak RS kena tersangka kerumunan, Pak Ahok juga kan ribet, Pak.
Jadinya sekarang beribet-ribet.
Inilah pelajaran berharga bagi kita.
Sama-sama nahan diri.
Karena kita nggak tahu media sosial itu seperti apa.
Gara-gara ada Pak Ahok dan Mas Raffi Ahmad.
Sekarang polisi memanggil semuanya.
Karena ada Pak Ahok kalau takutnya nggak diproses.
Ini gorengannya jadi politik, Mas.
Berarti kalau dari sisi Anda sendiri sebagai salah satu seorang tenaga medis.
Berarti setelah disuntik ini kita tetap harus tetap menjalankan 3M ya?
Tidak boleh langsung bebas seperti itu.
Untuk bisa melakukan apa pun?
Perlu digarisbawahi ya.
Acaranya Raffi itu privat di rumah.
Cuman kan rumah-rumah itu bisa dapat tamu ya kan.
Terlepas Raffi bisa.
Baik, baik. Bagaimana?
Ya, jadi bagi saya kalau misalkan Raffi itu.
Tadi banyak orang bilang, ya kan kalau swabnya negatif.
Dia patuh protokol.
Yang dimasalahkan pemerintah itu protokolnya.
Jadi harapan saya ya Raffi setelah minta maaf.
Setelah minta maaf dia akan sadar diri dan memperbaiki.
Nah dokter, tadi juga kalau menurut informasi yang saya dapatkan.
Siapa saja yang mendapatkan vaksinasi?
Terutama di hari ini akan mendapatkan buku vaksinasi.
Itu sebenarnya isi bukunya itu apa itu, dok?
Isi bukunya itu adalah anjuran-anjuran, resiko KIPI, anjuran 3M, dan jadwal vaksinasi berikutnya.
Saya dapat tanggal 28 Januari nanti yang kedua.
Udah habis itu selesai deh.
Itu kenapa harus ada dua kali ya, dok ya?
Apakah satu kali suntik aja kita bisa langsung terbebas atau bagaimana, dok?
Nggak boleh kan harus dua kali dosis.
Memang itu adalah prosedur yang dialami tubuh.
Kalau imun kita itu terbatas, Mas.
Ibarat mobil lah.
Kalau kita bore up sekali jebol, Mas, mesinnya, Mas.
Jadi emang sudah peneliti menerapkan dua kali dosis dalam jeda 2 minggu, Mas.
Buku itu berfungsi pengontrol kita.
Zaman kita kontrol kesehatan ibu anak itu loh, buku KIA, ya.
Nah, berbicara soal vaksinasi yang sudah Anda dapatkan tadi siang.
Sebenarnya apakah ada masukan mungkin bagi tenaga yang melakukan vaksinasi di hari ini?
Ataupun dari pemerintah terkait dengan sistem ataupun proses administrasi dan juga vaksinasi?
Kalau dari saran dari saya yang diperbaiki mekanisme registrasi Peduli Lindungi.
Karena banyak yang telat registrasi jadinya nggak bisa divaksin, Mas.
Oh, karena tidak bisa, tidak terdaftar atau bagaimana ini, dok?
Jadi dia sudah di SMS tapi telat regis, jadinya malah nggak bisa.
Berarti masih banyak yang perlu diperhatikan oleh pemerintah maupun tenaga yang ikut melakukan vaksinasi ya dok ya?
Dokter, nah ini berbicara juga terkait dengan vaksinasi COVID-19 yang sedang berjalan.
Nah, ini dokter, apa yang ingin dokter sampaikan kepada masyarakat yang mungkin saat ini sedang ragu-ragu begitu?
Apakah saya nanti akan divaksin atau justru tidak setelah melihat adanya video yang sempat viral ataupun cuitan yang sempat viral dan lain sebagainya, dokter?
Ya coba monggo lihat video saya. Kalau saya setelah vaksin kenapa-kenapa, silakan Anda nggak divaksin.
Sampai sekarang saya malah porsi makan saya bertambah.
Saya hidup bahagia dan kerja dengan tenang.
Baik, dokter. Terima kasih dokter sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kami menunggu bagaimana nanti update-update dokter terkait vaksinasi ini.
Biasanya dokter akan mengupdate.
Terus di media sosial atau bagaimana ini untuk perkembangannya?
Saya pakai update terus, akan update terus.
Baik dokter, terima kasih atas informasinya. Salam sehat, dokter.
Siap, salam sehat.